Gue baru sekali ketemu aja.
Hai, Tak. Hai, Sel. Nggak kamar mandi?
Iya, tapi masih ada orang mandi.
Ah, perasaan baru lo sama gue yang nyampe.
Ini siapa yang mandi?
Eh, lu lihat
Ntar malam jadi hangout kan? Ke mana aja lah. Ya udah. Dadah sayang. Setan nenek-nenek. Tapi kenapa harus gangguin kita? Itu yang ngebingungin gue. Gitu kayak keluar dari mimpi.
Kita yang sama terus ngerecokin kita di dunia nyata tau gak lo? Analisa lu bisa betul. Tapi pertanyaannya,
Kenapa kita? Itu yang gue juga bingung. Ini pasti ada kaitannya dengan mimpi kita yang sama persis.
Ada. Sama-sama ketemu tuh nenek. Gue yakin banget, gue yakin banget, men. Gue aja masih kebayang tanpa
Aneh bin nyerem tuh siluman nenek-nenek. Sialan. Gimana kalau kita ke rumah tante gue? Siapa tahu aja dia.
Bisa bantu. Dia ngerti masalah ginian.
Tante gue sih emang punya kemampuan spiritual, Al.
Tapi dia bisa berkomunikasi dengan alam gaib.
Gue nggak tahu, Al. Mudah-mudahan aja sih. Gue baru sekali.
Ketemu aja setengah stres.

Pak Ijang, dong.
Panca.
Kita langsung ke sini.
Dan sekarang ini kita mau tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Silan. Mimpi yang kalian
Anggap persis satu sama lain. Itu.
Semua ada yang
Bisa ingat sih?
Pada malam itu.
Sialan, gila.
Dan seorang nenek.
Gimana sekarang, ah? Gimana gue udah bilang lo aja nyetir, lo doang yang tahu jalan.
Mau dibawa ke mana nih?
Pak jahat.
dok kasih ya dok pak jalan